atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Iya. Oke. Eh, tapi itu kenapa lu pindah-pindah begitu deh?
Ya, adik-adik juga di sini tadi memperlihatkan bagaimana mereka sangat gembira dengan perayaan peringatan kemerdekaan hari ini.
Dan gue cukup kaget nih ya, gue diundang di Abastalk, gue siapa gitu. Iya, iya, iya, iya. Ini ya. Enggak, justru.
Bisa 3-5 kali lebih banyak. Yang kita tahu serat berfungsi baik bagi tubuh. Untuk melindungi kesehatan usus dengan membantu mikro